Beberapa hari terakhir kasus COVID-19 di Bandung, Jawa Barat tercatat mengalami peningkatan.
Per Minggu 31 Oktober ada penambahan 73 kasus, sehingga kasus aktif yang semula berada di bawah angka 100.
kini mencapai tiga ratus enam puluh empat
Saat ini kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Rizka Rizlia.
Selamat sore, Rizka.
Sudah adakah hasil dari pantauan dan juga analisa Pemda terkait dengan apa penyebab dari peningkatan kasus positif di Bandung ini?
Ya, selamat sore Fani.
Betul sekali, kasus konfirmasi aktif di Kota Bandung ini naik sejak tanggal 20 Oktober lalu.
Informasi yang saya dapatkan dari Dinas Kesehatan Kota Bandung.
Ini terdapat kemungkinan tiga faktor yang menyebabkan adanya kenaikan kasus di Kota Bandung.
Yang pertama adalah masih abai atau masih kurang disiplinnya masyarakat untuk menerapkan protokol kesehatan.
Kemudian yang kedua adalah adanya peningkatan pemberlakuan 3T yang dilakukan oleh pemerintah.
Yang ketiga adalah adanya kemungkinan varian baru.
Namun di Kota Bandung sendiri untuk sampai saat ini tidak ada informasi terkait adanya varian baru di Kota Bandung.
Oleh karena itu, pihak Dinkes Kota Bandung menyatakan bahwa di Kota Bandung ini faktor yang menyebabkan naiknya kasus ini ada dua.
Yaitu yang pertama adalah masih abainya masyarakat untuk menerapkan prokes.
Dan yang kedua adalah peningkatan 3T tadi, testing, tracing, dan treatment.
Yang mana di Kota Bandung ini juga sedang dilakukan surveillance aktif atau dilakukannya.
Tes PCR acak kepada 2.000 sekolah yang melaksanakan pembelajaran tatap muka terbatas di Kota Bandung.
Dari hasil 190 sekolah tersebut, sudah ada 7.500 hasilnya, yang mana 240 di antaranya ini terkonfirmasi positif aktif.
Ini artinya positivity rate-nya.
Ini sekolah masih boleh menyelenggarakan PTMT, namun tetap harus ketat dan disiplin menerapkan protokol kesehatan.
Dan informasi yang saya dapatkan juga ini kasus terkonfirmasi aktif ini rata-rata tidak.
Gejala sehingga tidak memerlukan perawatan intensif di rumah sakit.
Jadi hanya perlu isolasi mandiri di rumah.
Sehingga hal ini juga berpengaruh pada BOR atau bed occupancy rate di Bandung yang hingga saat ini terus menurun dan angkanya sekarang ada di angka 4,5.
Baik, kalau misalnya tadi apa ya, salah satu penyebab yang ada gitu dengan adanya peningkatan kasus di Bandung.
Bahwa masyarakat masih abai protokol kesehatan.
Jadi bagaimana tindakan atau mungkin aturan serta antisipasi ke depan?
Rizka, mengingat ini kan sudah mendekati akhir tahun, yang mana biasanya ada potensi pergerakan warga untuk melakukan perjalanan keluar kota.
Dan bisa lebih abai lagi dalam melakukan protokol kesehatan tersebut?
Iya, betul sekali Fani. Untuk terkait protokol kesehatan ini, pemerintah Kota Bandung terus mengimbau masyarakat untuk tidak abai.
Tidak kemudian lengah mengingat adanya pelonggaran yang ada di Kota Bandung.
Mengingat saat ini juga Kota Bandung ada di PPKM level 2.
Yang mana para pengusaha juga sudah boleh buka sampai pukul 9 malam.
Tapi hingga saat ini juga masih ada beberapa yang melanggar dan tentunya pemerintah Kota Bandung berkoordinasi.
Dengan pihak-pihak lainnya untuk terus menggalakkan penerapan prokes ini.
Yang kedua ini yang dilakukan adalah percepatan vaksinasi.
Dan terkait ini persiapan tahun baru, ini juga dari pemerintah Kota Bandung mengklaim bahwa meskipun sekarang sudah ada kenaikan, namun ini merupakan hal yang wajar karena memang dilakukan juga peningkatan 3T oleh pemerintah Kota Bandung.
Dan terkait libur akhir tahun, apakah akan ada mobilisasi warga yang nanti cukup padat dan cukup ramai, ini juga masih akan dikoordinasikan seperti apa.
Yang jelas 3T ini kemudian kemampuan laboratorium pemerintah Kota Bandung ini juga terus ditingkatkan agar juga dapat menganalisis bagaimana kondisi di lapangan seperti apa sehingga dapat menghasilkan kebijakan yang tepat sesuai dengan kondisi di lapangan nanti. Fani.
Baik, terima kasih atas informasinya Rizka Rizlia melaporkan dari Kota Bandung, Jawa Barat.